Nah, maraknya berita palsu atau hoax membuat 9 pengembang asal Indonesia berupaya untuk menciptakan sebuah aplikasi untuk menangkal aksi kejahatan cyber ini.
Aplikasi tersebut diberi nama Turn Back Hoax.
Aplikasi yang kini baru terpasang pada extension browser Google Chrome ini memberikan kesempatan kepada para penggunanya untuk menanggapi informasi yang tersebar melalui halaman web.
Pesan berantai maupun gambar pada sebuah artikel misalnya.
Anda bisa memberikan tanggapan terhadap informasi tersebut.
Anda juga bisa meninggalkan komentar di bawahnya.
Nah, aplikasi ini berbasis data dari tanggapan pengguna.
Kelemahannya apa? Analisa informasi masih manual dan diserahkan kepada publik.
Pada akhirnya penggunalah yang diminta untuk lebih cerdas lagi begitu dalam menilai informasi yang diserap.
Jadi kita pengen membuat sebuah tools yang fair, terbuka.
Orang bisa melaporkan dan orang bisa berpendapat apakah ini hoax atau tidak.
Sehingga tools itu bisa merekam semua informasi tersebut.
Kemudian nanti di dalamnya kita agregasikan.
Misalnya kalau artikel ini domainnya apa, kita agregasikan.
Untuk ke tingkat domain, berapa banyak domain ini menyebarkan informasi hoax.